Komunitas pendukung petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok atau teman Ahok.
Kini menggelar acara tidak biasa untuk menambah dukungan dan dana.
Mereka menggelar Teman Ahok Fair agar pengumpulan 1 juta kopi KTP warga Jakarta segera tercapai.
Saya berada di acara Teman Ahok Fair, di mana acara ini diselenggarakan oleh para simpatisan pendukung Ahok.
Untuk bisa mengikutsertakan Gubernur DKI Jakarta saat ini, yaitu Basuki Cahayapurnama.
Untuk bisa maju kembali dalam kontestasi Pilgub DKI Jakarta 2017 mendatang melalui jalur independen.
Acara ini digelar di kawasan Pancoran, Jakarta Selatan, dan inilah suasana yang bisa diperlihatkan saat ini.
Ada panggung hiburan di sebelah sana dan juga warga DKI terlihat datang sejak pukul 10 pagi tadi sampai dengan hari ini.
Dan di belakang saya ini terlihat adanya antrian warga yang sedang membeli beberapa merchandise.
Dengan bertemakan pakaian yang bertuliskan nama Ahok di tempatnya.
Dan kita akan
Coba tanyakan kepada salah seorang warga yang sudah membeli pakaian di sini.
Selamat siang, Ibu, namanya siapa?
Nama saya Jenny.
Ibu Jenny datang dari mana ini, Bu?
Saya dari Serpong ke sini.
Saya sih bukan warga DKI, tapi saya mau dukung ya dengan salah satu cara bentuk beli merchandise-nya.
Jadi Ibu bukan warga DKI tapi datang ke sini sengaja untuk memberikan dukungan kepada Pak Ahok gitu ya?
Nah, sebenarnya kalau yang Ibu lihat dari kepemimpinan Pak Ahok ini seperti apa sih, Bu?
Saya walaupun KTP.
Saya ngelihat maksudnya sudah banyak perubahan gitu untuk yang udah dilakukan oleh Pak Ahok untuk warga DKI.
Harusnya kita bersyukur dan kita dukung.
2 tahun kepemimpinan Pak Ahok menjadi Gubernur DKI.
Ibu sudah mendapatkan banyak hal, baik positif maupun negatif.
Kira-kira bisa sebutkan nggak Bu hal-hal positifnya apa, negatifnya seperti apa?
Yang dulu tiap tahun sekali kan tahun ini udah berkurang lah.
Walaupun ya untuk.
Perubahan nggak bisa sih.
Salabim, semua perlu waktu.
Menurut saya seperti itulah. Baik, terima.
Saat ini saya sudah bersama dengan founder dari komunitas Teman Ahok sendiri, yaitu Mas Singgih Widiastono.
Mas, bisa dijelaskan sebenarnya tujuan dari acara Teman Ahok Fair ini untuk apa nih, Mas?
Yang pertama itu untuk penggalangan dana dan penggalangan dukungan.
Kalau penggalangan dananya, kan proses administrasi KTP kan sudah mau 1 juta KTP.
Tapi kita masih ada proses lagi administrasi.
Dan itu ngabisin dana yang nggak.
Nggak sedikit, banyak sekali.
Nah, makanya kita bikin acara ini supaya orang itu bisa datang, crowdfunding, mereka bisa beli tiket.
Nah, mereka beli tiket.
Dananya untuk apa?
Ya itu untuk penggandaan, administrasi segala macam itu dari kita gitu.
Terus yang kedua itu soal penggalangan dukungan.
Nah, kita kan mau 1 juta KTP.
Ribu kan sekarang.
Mempercepat, itu yang pertama.
Yang kedua, menambah jumlah pemilih.
Kita ya mudah-mudahan makin banyak, bukan cuma 1 juta.
Itu kita berharap kayak gitu.
Apa yang bisa warga DKI rasakan ketika datang ke tempat ini nih?
Suasananya yang kita bikin senyaman mungkin.
Kita bikin supaya teman-teman siapa pun bisa terlibat langsung di Teman Ahok.
Mereka bisa datang ke lounge kami, mereka bisa tahu kegiatan kami sih kayak gimana.
Terus juga bisa nonton acara ini.
Ada musik, ada segala macam.
Mengisi acara yang banyak banget gitu ya.
Lalu untuk Pak Ahok sendiri maju dalam kontestasi Pilgub 2017.
Tentu banyak saingan.
Mulai dari lewat partai politik dan Pak Ahok lewat jalur independen.
Teman Ahok optimis tidak untuk kemenangan Pak Ahok nantinya?
Kita masih optimistis sekali.
Dan baru satu kan yang baru sudah siap untuk maju kan.
Baru Pak Ahok aja.
Makanya sampai sekarang kita masih optimistis sekali Bapak bisa maju lewat independen.
Yang kedua Bapak bisa menang.
Baik, terima kasih atas waktunya Mas Singgi.
Semoga sukses acaranya ya Mas.
Ya, acara ini akan diselenggarakan mulai hari Sabtu sampai dengan Minggu besok tanggal 29 Mei.
Dengan tema Sejuta Teman, Sejuta Harapan.
Tapi tentunya Jakarta juga memiliki sejuta permasalahan yang harus diselesaikan.
Baik oleh gubernur yang saat ini masih menjabat ataupun gubernur yang nantinya terpilih pada kontestasi Pilgub 2017 mendatang.
Albi Pratama, Jakarta.